Gue gak enak sama Babe Rojali.
Soalnya udah seminggu nunggak.
Hari ini gue nggak boleh nunggak lagi, Tis.
Kamu numpang aja di kontrakan saya.
Lu kan juga belum bayar kontrakan.
Itu mah enak di kamu nggak enak di saya atuh, Pur.
Gak ada jalan lain, cuy.
Udah diemin aja.
Tapi jangan diapa-apain.
Gue nganter Pak Sofian dulu, ntar balik lagi lo.
bila ngajak nyerah
Bilang aja kalah.
Bilang aja nyerah.
Raja sudah terpojok.
Hampir jatuh dari papan catur.
Update status. Jakarta satu lagi kedatangan The Cupuwer WKWKWK.
Ah! Duit mataan, duit mataan. Eh, kebalik. Mata duitan. Mata duitan, mata duitan. Bawel.
Bang, ojek, Bang.
Eh, lu Tisna.
Lumayan, semuanya pasti kebagian.
Ya kalau opak sama rengginang mah di Jakarta juga banyak, Tis.
Hari ini saya nggak ngajar, Bang Ojak.
Cuma ada bimbing.
Yang skripsi satu orang mahasiswa.
Oh, enak juga ya punya banyak waktu luang.
Kalau saya jadi Pak Sofyan.
Saya bisa ternak lele, buka usaha keripik.
Kalau kagak jualan pulsa.
Bang Ojak kan yang punya waktu luang banyak daripada saya.
Kenapa nggak Bang Ojak aja yang ternak lele?
Buka usaha keripik atau jualan pulsa.
Barusan gue kena musibah.
Kata bapak saya, itu mah bukan musibah, tapi kelalaian.
Bukannya prihatin malah nyelak lu.
Bukannya menghibur malah bikin tambah

Jangan sedih atuh, Pur.
Kata bapak saya, musibah itu bisa datang kapan saja.
Musibah bisa datang tanpa diundang.
Kayak jelangkung ya, Tis.
Jelangkung ya jelangkung, musibah ya musibah.
Masya Allah, Pur, pelan-pelan.
Bang Ojak, Makasih ya. Iya.
Pak Sofian, ya. Sekali-sekali dong, ongkosnya nambah.
Bang Ojak, sekali-sekali bawa motor yang enak dong.
Makasih, Pak Sofian.
Iya, Babe Rojali.
Iya be, saya usahain hari.
Iya be, ini juga saya cari tapi belum ketemu.
Saya tahu Babe butuh uang.
Tapi yang namanya musibah, kata teman saya, kita nggak bisa menolaknya.
Pur, itu mah kata bapak saya, bukan kata saya.
Itu kata bapaknya teman saya.
Bukan kata teman saya.
Hari ini gue bingung, Tis.
Hari ini juga.
Gue ditagih kontrakan sama Babe Rojali.
Duit yang udah gue kumpulin.
Ya Allah, Tis, Tis.
Saya mampir ke rumah Tati dulu ya.
Ada yang mau diambil.
Saya kejepit.
Bukan, kejepit badan.
Oh, seperti itu.
Cuma pengen tahu kontrakan barunya Tati.
Ya, seperti ini.
Masih kontrakan Babe kan?
Oh, seperti itu.
Diajak ngomong diem aja lu.
Kalau dompet gue belum ketemu.
Ntar gue minjem duit lu dulu ya buat bayar kontrakan.
Saya lihat dulu ya.
Soalnya saya juga belum bayar kontrakan.
Gue gak enak sama Babe Rojali.
Soalnya udah seminggu nunggak.
Hari ini gue nggak boleh nunggak lagi.
Sementara waktu kamu numpang aja di kontrakan saya.
Lu kan juga belum bayar kontrakan.
Atau gimana kalau lu numpang ke kontrakan gue, tapi lu yang bayar.
Itu mah enak di kamu gak enak di saya atuh, Pur.
Kontrakan baru Babe bikinnya irit banget.
Apa bedanya sama kontrakan yang lama?
Orangnya juga ngirit, kontrakannya yang ngirit.
Oh gitu. Kalau saya yang punya kontrakan, saya bikin lega sekalian.
Emangnya Babe nggak mikir kalau rumah sempit itu bikin sumpek?
Ini kontrakan Babe kok irit banget.
Oh, seperti itu. Baru pulang pengajian langsung ngegosip.
Ntar pahalanya gugur.
Oh, seperti itu.
Itu mantu saya.
Oh, seperti itu.
Makasih ya, Pur.
Pur, saya ikut prihatin.
Tapi maaf, saya cuma bisa pinjemin kamu sebagian.
Gak apa-apa, Tis. Makasih ya.
Ntar gue nyari sisanya sama yang lain.

Kamu mau oleh-oleh saya?
Gue mau dikasih rengginang.
Iya, tapi nanti ya repot bukannya kalau sekarang mah.
Eh, mau ke mana lu?
Ya mau keliling lah ke kampung.
Habisnya di pangkalan sepi.
Nggak ada yang mau diajak catur.
Udah balik lagi yuk, pangkalan yuk.
Enak aja kamu enak pakai motor lah.
Jak, Jak, topi aku, Jak.
Bakalan aku update status selama sebulan.